Tante sering acuh sama kamu.
Kalau semua ini bukan salah kamu.
Kamu gak salah sama sekali, sayang.
Meka seneng denger ya, Tante.
Tante juga harus semangat ya, Tante.
Supaya tante bisa cepat sembuh.
Dan

Bukan anak Farah.
Pasti aku bahagia sekali bisa diperhatiin seperti ini.
Apa Mama udah maafin Meka?
Kalau mama akrab sama Meka lagi, pasti mama bakalan nyuekin aku kayak dulu.
Meka bantuin mama.
Kalau gitu tante.
Meka mau ke kamar dulu ya.
Permisi Tante, Dina.
Duh, kenapa sih hidup jadi susah kayak begini?
Mama tuh paling gak bisa kalau hidup miskin.
Mana gerah, gak ada AC.
Tuh, gak tahan.
Apa sih, Ma?
Lihat ini keriput mama nih.
Mas Roynya nggak pernah perawatan.
Udah gitu kukunya lihat nih pada boncel semua.
Gak pernah mani pedi.
Salah mama sendiri lagian.
Lagian ngapain mau aja diporotin tuh sama berondong-berondongnya mama?
Kan jadinya kayak gini sekarang.
Jangan pernah ngebahas masalah itu, kamu tahu nggak?
Kalau ingat masalah itu tiba-tiba kepala mama sakit.
Hatinya juga sakit.
Ih, kamu jangan diem aja dong.
Harusnya tuh kamu ya, kamu tuh cari laki-laki yang kaya, yang tajir melintir, terus kamu pacarin.
Gak segampang itu, Ma.
Kok gak segampang itu?
Ih, gimana sih?
Anak mama ini kan cantik.
Pasti gampang banget tuh ngedapetin cowok.
Lihat tuh ya, cowok-cowok yang tajir pada ngantri.
Pengen banget dijadiin pacar sama saya.
Gak tau deh, pusing aku dengerin mama.
Kamu sadis banget deh.
Emang kamu pengen apa kita hidup susah terus kayak begini?
Kamu tega melihat mama hidup sengsara.
God, I wanna cry.
Gitu dong, itu baru namanya prinsesnya mama.
Bu Farah, kita harus ketemu di kafe yang kemarin.
Oke, saya segera ke sana.
Apalagi sih Kohar?
Ya, taruh aja sini, Mbak.
Terima kasih ya.
Enak banget ya.
iya enggak apa apa
nanti sudah luar biasa bu
yang ini juga lebih bagus
bisnis kejutan nih

eh enggak apa
Iya.
hal umum ini k danish
Bye.
darum banget sih bu
Dan uang bulanan sebesar 30 juta rupiah.
Kamu tuh udah bener-bener gila ya.
Saya bisa seperti ini karena saya bekerja keras.
Bukan seperti kamu.
Dan kalau memang kamu mau hidup enak.
Jangan cuma bisa meres aja.
Ini namanya juga usaha loh.
Kalau nggak mau Pak Bram lagi ngapain ya sekarang ya?
Saya akan kasih kamu 20 juta sekarang.
Dan saya akan membelikan kamu handphone baru.
Ya satu persatu dong.
Gak bisa sekalian semuanya, gimana?
Kalau gitu kita beli HP-nya sekarang ya, Bu ya.
Ini sekalian, Bu.
Mbak, minta bilnya, Mbak ya.
Mau bayar nih sekarang nih.
Bu, saya tunggu depan ya, Bu ya.
Akhirnya dia mau juga nyerahin kertas dari rumah sakit itu.
Aku gak bisa diam aja.
Aku harus buat Mas Bram membenci dia.
Agar ketika dia ngoceh macem-macem.
Mas Bram tidak akan percaya sama dia.
Duh, si Bang Kohar ke mana sih?
Udah tau gue repot ngurusin ibu.
Iya, Bu, itu juga lapar nih.
Kalian ini nggak lihat apa?
Tangan ibu cuma dua.
Udah bikin sendiri aja.
Bikin mie kayak apa gitu.